Dulu saya diusir sama orang tua saya.
Saya janji bakal jaga amanah.
Saya pulang dan akan saya getarkan.
Seluruh dinding rumah dengan suara kalbu saya.
Dia gadis berkerudung merah.
Hatiku tergoda, tergugah.
Tak cuma parasnya yang indah.
Dia baik, dia soleha.
Dia gadis berkerudung merah.
Jadi kekasih halalnya.
Eh, kalau datang itu.
Bukannya malah nyanyi-nyanyi.
Pasangan yang luar biasa.
Nih, kedelainya sekarang sudah jadi kecambah.
Udah jadi ini teh.
Jadi santri beneran.
Punya benang sama jarum gak, Cek?
Masih saja ngurusin jaket pengki.
Bukan pengki, Ce.
ini dengan jahitnya
masih banyak cek
Ini.
masih banyak cek
masih banyak cek
masih banyak cek
masih banyak cek
Dan.
Bisa tuh, Ceu.
Gini-gini juga saya pernah kursus.
Yaudah tuh ya.
Saya pamit dulu ya.
Salam buat Papi.
Kalau si Ovi sih udah mulai nurut.
Sama Kiver Trend.
Yang gayanya masih pada kayak preman.
Keder aneh kalau nyuruh-nyuruhnya.
Antum mesti bisa bikin itu santri-santri baru disiplin ame Kifertren ya.
Kita harus menjaga, menegakkan peraturan yang ada di dalam Kifertren.
Demi kehormatan pesantren sini.
Kalau si Avoy deketin Wianti, halangin.
Kalau si Tommy deketin April, halangin.
Kalau Ovi deketin Lulu, halangin.
Apalagi kalau tuh si Faang anak funky tuh deketin si Fatin, halangin dan larang demi anak.
Bahaya kalau tuh anak-anak pada PDKT-in calon istri-istri anak.
Bentar, bentar, bentar, Bang Faruk. Saya nggak ngerti nih.
Bang Faruk lagi ngobrolin kiver trend apa calon bini sih?
Ana mau buat peraturan tambahan di dalam Kiper Trend.
Yaitu santri.
Putra dilarang menyukai santri putri.
Santri paling senior. Boleh.
Bang, kalau mau buat peraturan baru, kudu perizinan sama Ustadz Sepuh.
Bener, Bang. Dan
Kalau menurut aneh nih bang ya, Ustadz Sepuh mah gak bakalan setuju.
Karena akal-akalan Bang Faruk sangat nggak masuk akal.
Pokoknya kagak usah bilang sama Ustadz Sepuh.
Antum langsung tempel aja peraturan tambahan di dalam kiver trend.
Khusus buat santri baru.
Yang lain kagak usah tahu.
Pokoknya aneh mau calon istri-istri anak aman dari jangkauan tuh rejal-rejal baru.
Maaf nih bang ya, maaf nih bang.
Maaf banget, saya sih nggak berani, Bang.
Nambahin peraturan tanpa sepengetahuan Ustadz Sepuh.
Itu bisa jadi masalah besar, Bang.
Saya sih nggak ikutan dah, takut dosa.
Bener, Bang, dosa.
Antum tahu kan ya, ane calon ustadz di pesantren sini.
Jadi kalau antum ada yang ngebangkang sama ana, masa depan antum bakalan repot ke depannya.
Ntar kalau aneh udah jadi ustadz beneran, antum bakal aneh bikin kagak lulus-lulus biar jadi santri abadi.
Santri abadi, kagak lulus-lulus, udah kayak Bang Paru.
Assalamualaikum.
Saya perhatikan kamu jahit baju.
Sejatinya memang begitu santri mah tuh, Ang.
Kita teh harus semangat, berkeyakinan tinggi.
Dan mempelajari agama dengan bahagia.
Dan harus memberikan keyakinan kepada orang lain.
Tapi kan ini pakaian, Mang.
Tapi pakaian tidak bisa menjadi agama.
Agama yang bisa menjadi pakaian.
Kenapa kamu tuh jadi gemetaran begitu?
Dulu saya diusir sama orang tua saya.
Saya janji bakal jaga amanah.
Suatu saat saya pulang dan akan saya getarkan seluruh dinding rumah.
Dengan suara kalbu.
Gara-gara ucapan Fatin tentang pakaian ini.
Saya jadi ingat omongan mama sama bapak.
Saya merasa berdosa.
Selalu membantah mereka.
Cengeng banget sih saya.
Kenapa juga harus nangis?
Saya harus tegar.
A'udzu billahi minasyaitonir.

Bismillahirrahmanirrahim.

في الأرض.
Takuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أو آذان يسمعون بها.
atau berpikir juga hampir bye bye dan sulit
فإنها لا.
تعمى الأبصار.
Walakin ta'mal qulubul lati fi.
Sudur. Sadaqallahul.
Sadaqallahul.
Syukur alhamdulillah.
Ustadz Jainal sudah mengajari kamu itu baik sekali.
Sekarang hafalan kamu itu bertambah baik.
Bertambah juga surat dan ayatnya.
Insya Allah sebentar lagi kamu akan selesai hafal 30 juz.
Alhamdulillah, Ustadz Sepuh.
Pak Ustadz, mohon maaf saya mau bertanya.
Arti dari ayat yang Musa bacain tadi itu apa ya?
Yang barusan dilafalkan sama Musa itu Al-Quran surat Al-Hajj ayat 40.
Yang artinya, maka apakah mereka tidak berjalan di muka bumi?
Lalu mereka.
Mempunyai hati atau kolbu yang dengan itu mereka memahami atau mempunyai telinga.
Yang dengan telinga itu mereka bisa mendengar.
Karena sesungguhnya bukanlah mata yang membutakan.
Tapi yang buta hati atau kalbu yang ada di dalam dada.